Selanjutnya ini beberapa hari dari sebelum Imlek, berbagai dagangan khas Imlek dijajakan di Pasar Petak 9, Taman Sari, Jakarta Barat.
Selain itu juga sejumlah wihara melakukan persiapan seperti membersihkan patung-patung dewa-dewi hingga menggelar sembahyang bersama pada tengah malam.
Kawasan Petak 9 merupakan salah satu destinasi belanja favorit menyambut perayaan Imlek.
Di sepanjang kawasan ini ada berbagai kios bernuansa Tionghoa yang memanjakan pengunjung.
Beragam jenis aksesoris tersedia, seperti lampion putar, pohon uang, pajangan kucing, dan masih banyak lagi.
Harganya pun bervariasi, mulai Rp35.000 hingga 2 juta rupiah.
Meski ramai pembeli, para pedagang mengaku omset penjualan menurun jika dibandingkan tahun lalu.
Ya semenjak ini aja nih, semenjak hujan kita mulai sepi-sepi aja.
Nggak pernah kayak tahun seperti kemarin-kemarinnya lah.
Kalau tahun kemarinnya ya agak lumayan kita.
Biasanya kita dapat penghasilan bisa dapat 30 atau sampai 40.
Sekarang bisa menurun 20%.
Tak hanya Pasar Petak 9, suasana Imlek pun terasa kental di Wihara Dharma Bakti.
Sejumlah persiapan dilakukan, salah satunya membersihkan patung Dewa Dewi sebelum dipakai bersembahyang.
Pengurus Wihara Gunawan Jayaputra mengatakan.
Puncak persiapan Imlek akan berlangsung Kamis malam.
Dengan menggelar sembahyang bersama.
Kalau dari tahun ke tahun umumnya andai kata ada peningkatan juga tidak begitu banyak.
Tetapi yang pasti nanti malam puncaknya pada jam 12.
Itu sekitar 8 ribuan akan terkumpul di sini untuk sembahyang.
Karena mereka jam 12 itu menjelang Imlek tahun baru besok.
Itu umumnya sembahyang di sini.
Jadi dari tahun ke tahun walaupun situasi hujan seperti ini mereka tetap datang.
Meski hujan mengguyur Jakarta.
Beberapa hari terakhir, hal itu tidak menyurutkan antusiasme warga Tionghoa berdoa di wihara.
Jadi kalau air itu suatu rejeki kalau saya unsur, kalau di Hongshui orang Tionghoa rejeki itu.
Hari ini hujan bagus, menjelang Imlek bagus.
Bagusnya karena itu memberikan suatu kehidupan nih, unsur kehidupan.
Warga Tionghoa berharap.
Tahun anjing tanah dapat membawa manfaat lebih baik.
Dalam hal rezeki, kesehatan, dan kedamaian umat.
Sabila Destu, Jakarta.
Gongsi Facoy atau selamat tahun baru Imlek bagi warga Tionghoa di seluruh Indonesia.
Pergantian Tahun Baru Imlek ke 2569 ini dirayakan di sejumlah titik di Indonesia.
Untuk mengetahui kemeriahannya sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Masjid Cheng Ho, Surabaya, Jawa Timur.
ya rima apa saja yang menjadi tradisi warga tionghoa di indonesia
ya rima apa saja yang menjadi tradisi warga tionghoa di surabaya jawa timur

apa saja yang menjadi tradisi warga tionghoa di indonesia
apa saja yang menjadi tradisi warga tionghoa di indonesia
Saya sekarang berada di Masjid Cheng Ho, Kota Surabaya.
Jika biasanya di Masjid Cheng Ho ini sejak tanggal 10 kemarin.
Memang sudah dilakukan berbagai aktivitas untuk menyambut perayaan Imlek.
Namun bertepatan pada hari ini memang tidak ada perayaan yang dilakukan di Masjid Cheng Ho ini.
Karena memang pada hari ini bertepatan dengan hari Jumat.
Di mana nanti akan dilakukan ritual seperti biasanya yang dilakukan di Masjid Cheng Ho.
Yakni sholat Jumat berjamaah.
Sehingga pada hari ini sengaja dinonaktifkan untuk aktivitas-aktivitas yang berkaitan dengan Imlek.
Namun pada hari Minggu besok akan dilakukan puncak acara dari Imlek.
Berbagai perayaan mulai dari berbagai makanan khas Imlek.
Sampai kemudian mengundang sejumlah tokoh-tokoh penting.
Dan juga berbagai acara yang berkaitan dengan Imlek juga akan dilaksanakan di Masjid Cheng Ho ini.
Jika sejak tanggal 10 Februari kemarin pelaksanaannya adalah berkaitan dengan bakti sosial.
Bakti sosial mulai dari check up rutin kesehatan bagi warga sekitar.
Kemudian menyantuni anak yatim piatu, kemudian makan bersama bersama keluarga besar Masjid Cheng Ho.
Dan warga Tionghoa yang berada di sekitar Masjid Cheng Ho ini.
Mereka merayakannya untuk menyambut tahun anjing tanah ini.
Dan mereka berharap pada hari Minggu besok juga masyarakat umum bisa datang ke sini.
Meski pada hari ini sebenarnya akan diadakan acara.
Namun karena hal-hal tertentu sehingga acara pada hari ini terpaksa ditunda pada hari Minggu esok.
Dan pada tahun ini pastinya yang bertepatan dengan tahun politik menjadi pesan tertentu bagi pengurus Masjid Cheng Ho.
Bahwa pada tahun ini diharapkan masyarakat tidak ikut dalam situasi politik yang mungkin diharapkan tetap kondusif.
Atau mungkin juga tetap aman, damai, tidak ada politik-politik yang memanas.
Karena pada tahun ini meski pada saat ini adalah tahun anjing tanah.
Namun memang yang dominan adalah unsur api di sini.

Kayu tersebut dibakar.
Maka unsur api ini akan lebih besar.
Itu berdasarkan filosofi dari masyarakat Tionghoa sendiri.
Maka diharapkan pada tahun ini ada unsur-unsur logam atau juga unsur-unsur lainnya.
Untuk bisa disatukan oleh sio-sio tertentu sehingga bisa mendinginkan situasi yang diharapkan tidak memanas.
Meski tahun kemarin adalah tahun ayam api dan tahun ini adalah tahun anjing tanah.
Namun memang unsur api akan lebih dominan pada tahun ini.
Berdasarkan sio-sio yang ada, berdasarkan keyakinan masyarakat Tionghoa sendiri.
Namun diharapkan tahun politik kali ini yang membuat tahun Imlek kali ini berbeda dari tahun lalu.
Disertai dengan unsur-unsur politik.
Maka diharapkan masyarakat tidak mengikuti animo politik seperti yang berada di luar daerah Kota Surabaya.
Seperti yang terjadi di Jakarta kemarin misalnya.
Diharapkan warga Kota Surabaya khususnya, kemudian Jawa Timur pada umumnya.
Tetap pada situasi yang kondusif dan aman untuk menjalankan ritual politik pada tahun 2018 ini.
Dalam keadaan aman, tentram, dan damai.
Serta memberikan suara-suara yang mendamaikan.
Karena kita tahu sendiri Masjid Cheng Ho ini adalah sebagian besarnya adalah Muslim.
Kemudian Imlek sendiri adalah perayaan bagi masyarakat Tionghoa.
Dan bisa dirayakan di Masjid Cheng Ho ini meski masyarakat yang berada di Masjid Cheng Ho ini.
Sebenarnya adalah mereka yang berasal dari Tionghoa juga.
Tapi mereka juga ikut merayakan Tahun Baru Imlek ini dengan sukacita pastinya.
Dan dengan nuansa persatuan di sini.
Kemudian ada kerukunan di sini, tidak ada permusuhan antar masyarakat.
Dan kita juga tahu bahwa Masjid Cheng Ho ini tidak hanya merayakan Imlek saja.
Pada tahun-tahun misalnya pada perayaan agama lain seperti perayaan Natal juga dirayakan di sini.
Begitu juga saat Idul Fitri, bahkan tidak hanya masyarakat Muslim saja yang merayakan di sini.
Tapi juga masyarakat-masyarakat Tionghoa di sana juga yang mereka penganut Konghucu.
Kemudian juga mereka penganut agama Kristen ataupun Protestan juga turut merayakan di Masjid Cheng Ho ini.
Secara bersama-sama dengan kebersamaan dalam perdamaian.
Ini yang menjadi semangat pastinya pada tahun ini agar Imlek di tahun anjing tanah ini.
Tidak membawa masyarakat pada unsur perpecahan, tetapi justru membawa pada unsur kerekatan.
Antar umat beragama, kemudian antar warga negara, antar berbagai suku yang berada di Jawa Timur ini.
Agar nanti pada pilkada yang akan berlangsung pada Juni nanti berlangsung dengan damai dan tentram pastinya.
Ya, Rima, kemudian kegiatan apa saja sih yang dilakukan di sana ini sebagai simbol kerukunan antar umat beragama?
Bagi Muslim Tionghoa dan juga Tionghoa non-Muslim di sana dalam merayakan Tahun Baru Imlek pada tahun ini?
Ya, Ian dan Lady, jika kita berbicara terkait kerukunan atau bagaimana perayaan Imlek yang akan dilakukan di kota Surabaya.
Saya tidak hanya berkaca pada Masjid Cheng Ho ini saja, tetapi saya juga berkaca pada sejumlah kelenteng yang berada di kota Surabaya.
Seperti yang berada di kawasan Kenjeran.
Kemudian ada di Hos Cokro Aminoto, dan di beberapa tempat yang rencananya juga akan diadakan pada siang hari ini.
Yakni pada pukul 10 ada acara di Marvell City. Meski ada unsur politik di sana yang dibangun, tapi juga pastinya masyarakat merayakannya dengan sukacita.
Dan juga ada berbagai kegiatan nanti yang akan dilakukan, yakni mulai dari masak bersama, kemudian menyajikan berbagai menu-menu Imlek yang ada.
Dan di sana pastinya ada berbagai menu Imlek yang wajib ada seperti mie, kemudian ikan, kemudian siomay.
Yang mengandung unsur-unsur kesejahteraan, mengundang rizki, kemudian unsur kekayaan di sana.
Unsur kesejahteraan antar masyarakat, dan ini terbuka untuk umum, tidak hanya untuk mereka masyarakat Tionghoa saja, tetapi bagi mereka umat Muslim atau mungkin juga umat Hindu, Buddha, dan umat Kristiani.
Yang berada di kota Surabaya, mereka bisa datang ke kelenteng yang ada di kawasan Kenjeran ataupun juga di Hos Cokro Aminoto.
Atau juga bisa datang ke sejumlah tempat yang mereka memang merayakan.
Imlek pada tahun ini dan terbuka untuk umum, kemudian bisa bersama-sama menikmati atau menyantap hidangan yang sudah disediakan.
Sengaja dimasak oleh masyarakat-masyarakat Tionghoa atau mereka yang bekerja sama di kelenteng tersebut untuk menyajikan.
Menu-menu Imlek yang spesial pastinya yang diharapkan di sana membawa atau.
Mengajak unsur-unsur perdamaian di sana. Kita.
Harusnya memang saling menghargai pastinya antar umat beragama, dan siapa pun yang datang diharapkan memang tidak membawa.
Tidak membawa perpecahan di sana ketika datang bisa menikmati seperti apa perayaan Imlek, kemudian juga bisa.
Mengkampanyekan diri pada diri sendiri atau juga pada keluarga.
Memberikan edukasi kepada anak-anak bahwa ini adalah perayaan Imlek, kemudian.
Makanan-makanan apa saja yang ada di sana nanti bisa dikenalkan kepada anak-anak mereka.
Apalagi saat ini adalah libur panjang, Lady dan juga Rian, sehingga ketika masyarakat kota Surabaya yang mereka tidak
Berjalan-jalan keluar kota, mereka bisa datang ke Kenjeran atau.
Sejumlah kelenteng yang lainnya untuk memberikan edukasi kepada anak-anak mereka terkait bagaimana perayaan Imlek dan bagaimana cara menghormati.
Perayaan agama lain atau keyakinan lain dalam.
Negara kita atau di Jawa Timur ini dan khususnya di Surabaya ini, sehingga mereka bisa memberikan edukasi.
Sejak dini kepada anak-anak mereka untuk bisa saling menghormati sejak dini, sehingga jika ini ditanamkan sejak dini maka diharapkan.
Kerukunan ini justru akan terbangun hingga saat mereka dewasa.
Nanti dan tidak ada.
Perpecahan atau mungkin juga ya seperti kita tahu sendiri akhir-akhir ini banyak sekali isu-isu intoleransi yang terjadi di sejumlah daerah.
Yang seperti terjadi di Jogja kemarin, kemudian juga terjadi di sejumlah daerah lain, maka diharapkan.
Adanya tahun baru Imlek ini justru tidak menjadi
Ujung tombak perpecahan, tapi justru menjadi
Tali perekat persaudaraan antar umat beragama, karena memang itulah dasar dari negara kita, persatuan dan kesatuan.
Lady dan Rian. Baik, terima kasih Eka Rima untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Dan itu memang harapan kita semua ya, adanya.
Keharmonisan dan juga bagaimana kita bisa sama-sama menjaga kedamaian di Indonesia dan tidak ada lagi teror-teror dan juga dari pihak keamanan selalu berupaya untuk.
Meminimalisir adanya tindakan teror yang mengancam di tengah masyarakat.